Rapat dengar pendapat umum DPRD Bone, Sulawesi Selatan yang dihadiri sejumlah keluarga Herfina dan Kepala Sekolah SD 169 Sadar Kecamatan Tellulimpoe, Kabupaten Bone berlangsung alot.
Kuasa hukum Herfina dan pihak Dinas Pendidikan Bone bersitegang sehingga sidang sempat diskors.
Awalnya, proses RDPU ini berlangsung tenang.
Hingga terungkapnya fakta soal pernyataan yang dilayangkan pihak Dinas Pendidikan Bone merupakan informasi sepihak dari kepala sekolah.
Kondisi ini pun langsung ditengahi oleh Ketua DPRD Kabupaten Bone, Irwandi Burhan, yang kemudian melakukan skorsing dan dilanjutkan dengan proses mediasi antar kedua belah pihak.
Pihak DPRD menilai jika mediasi adalah jalan terbaik.
Mempertemukan komunikasi kedua belah pihak agar dibicarakan secara kekeluargaan.
Tadi kan berkembang bahwa ada miskomunikasi, kemudian sudah ada komunikasi yang terbangun.
Kenapa tidak kita coba memberikan kesempatan yang memang dari awal Dinas Pendidikan menginginkan untuk bertemu dengan Herfina.
Untuk membicarakan win-win solution.
Mediasi di ruang ketua DPRD dilaksanakan dengan peserta terbatas dan digelar tertutup.
Kedua belah pihak pun menyatakan damai.
Di mana pihak Dinas Pendidikan Bone berjanji akan segera mempercepat dokumen pemberkasan untuk mengembalikan nama Herfina di data pokok pendidikan atau Dapodik.
Selanjutnya, Herfina akan diangkat sebagai guru PNS.
Saya selaku Dinas Pendidikan Kabupaten Bone ini ingin ya mencari pendamaian antara kepala sekolah dengan suami kepala sekolah dengan.
Jalan keluarnya sudah damai, insya Allah.
Senada dengan pernyataan Kepala Dinas Pendidikan Bone, Ketua DPRD Kabupaten Bone juga memastikan.
Herfina akan segera kembali mengajar di sekolah sebelumnya, yakni SD Negeri 169 Sadar.
Sementara itu, Herfina mengaku lega atas keputusan ini.
Ia mengakui sempat merasa luluh atas permintaan maaf dari kepala sekolahnya saat proses mediasi.
Sudah kepala sekolah di Jombang sudah minta maaf sama Iya. Sama kita.
Sebelumnya, Kepala Dinas Pendidikan menyatakan pemberhentian dilakukan setelah melihat kinerja Herfina.
Dan juga karena alasan sudah adanya guru pengganti yang mengajar di Sekolah Sadar.
Pihak Dinas Pendidikan juga menjelaskan jika pemberhentian tersebut bukan karena postingan Herfina terkait gajinya. Zulkifli Nasir,